Raja. Raja. Raja. Maaf, silakan tunggu di luar. Dok, tapi saya nggak mau dipisahin sama Raja, dok.
Atau kamu mati kelaparan. Serah. Tapi yang jelas, kamu harus pulang ke Singapura.
Hari ini juga. Dan jangan coba-coba kamu balik lagi ke Jakarta dalam waktu dekat. Loh, Mama nggak bisa gitu dong. Aku tetap mau di sini. Selama kamu masih dalam pengawasan Mama.
Ya tentu saja kamu harus nurut sama mama.
Atau semua fasilitas yang kamu nikmati selama ini cabut.
Pokoknya Mama tuh gak berhak ngelakuin itu.
Semua ini kan punya papa aku.
Kalau kamu nggak percaya, lihat aja nanti.
Mama akan cabut semuanya.
Beresin semua baju-bajunya Non Lady.
Dan juga pasportnya.
Lady mau ke Singapura hari ini juga.
Kenapa kamu berdiri?
Mau ke kamar mandi.
Kenapa? Gak boleh?
Ini, Bu, paspornya.
Dasar anak gak tahu diuntung.
Secepatnya kau balik ke Singapura.
Berita bagus namanya. Ya udah kalau gitu sampai ketemu.
Lagi ya, Lady. Bye bye. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Kalau Om berani.
Handphonenya, aku akan.
Berani-beraninya kamu ngarang cerita seperti itu?
Aku emang bisa gila kalau disuruh pergi dari sini.
Kalau Om gak bantuin aku.
Terus kita bisa dinikahin.
Dan Om seumur hidup Om gak akan bisa lepas dari aku.
Kalau aku jadi istri.
Susah banget sih ngebuang Lady.
Selalu aja bikin hidupku ribet.
Mau ke mana lagi?
Mona, aku harus tolong Clara.
Jangan, jangan tolong Clara.
Kenapa kamu larang aku?
Iya, tapi masalahnya kamu jangan tolongin Clara.
Aku tahu, aku tahu.
Aku tahu kamu gak suka sama Clara.
Aku juga kesel sama dia.
Tapi aku gak akan biarkan Diego itu main hakim sendiri.
Aku harus tolong dia.
Raja!
sekarang lo dibuat
Enggak, lepas.
Mendingan sekarang lo nggak ikut campur ya.
Seperti mimpi aku.
Aku gak mau kalau misalkan sampai Raja meninggal.
Pokoknya aku akan bantu Raja.
Aku gak mau ini jadi kenyataan.
Wah, ini nih.
Tolong jangan pukul Raja.
tolong jangan pukul raja
Raja, kamu gak apa-apa kan?
Raja, bangun dong, Raja.
Diperkirakan pasien meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Andin pasti gak mungkin.
Tolong jangan pukul Raja.
Raja, kamu gak apa-apa kan, Raja?
Ya ampun, Raja.
Raja, ini semua salah.
Gak ada pasti ini gak mungkin.
Kita harus bawa ke rumah sakit sekarang.
Raja, kamu jangan tinggalin aku, Raja.
Ini bukan maksud aku, Raja.
Gimana sih? Katanya tadi diperkosa.
Kok sekarang beda lagi?
Don't let me.
Kita harus bawa Raja ke rumah sakit sekarang.
Maaf, silahkan tunggu di luar.
Tapi saya nggak mau dipisahin sama Raja, dok.
Sayang, kamu harus bertahan.
Ini demi aku dan Arshila.
Kamu gak boleh ninggalin aku, sayang.
Kamu harus bertahan.
Ya Allah.
Jangan biarkan terjadi sesuatu pada.
Dia.
Dan jangan biarkan mimpi burukku jadi kenyataan.
Ini semua pasti gak bener kan, Dok?
Akibat pukulan itu, terjadi masalah pada ginjal Pak Raja.
Mengalami pembengkakan dan kami harus segera mengoperasinya.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Arshila masih kecil.
Kamu gak boleh ninggalin aku, Raja.
Kamu harus sembuh.
kamu harus sembuh